Jaga baik-baik Pak Adi dan lebih perhatiin Pak Adi. Biar Pak Adi makin cinta dan gak pindah.
boleh gak jess minta alamatnya adi
Juga lagi genting. Saya takut kalau saya cerita terjadi hal-hal seperti ini, Pak. Saya janji kok, Pak, Ma. Saya pasti akan selamat.
Hai, pagi sayang. Sorry Jess, ganggu waktu Papa. Enggak, kenapa? Boleh nggak Jess minta alamatnya Adi? Alamat kantornya? Buat apa, Jess? Aku pengen bawain Adi masakan aku, Pak.
Gak mungkin aku bawa Jesse ke sana.
Kalau Jesse ketemu dengan Al.
Gimana kalau masakan kamu
Nanti papa yang nganter ke kantornya Adi.
Jess yang nganterin sendiri.
Kalau gitu jangan hari ini.
Takutnya kalau dadakan Adi nggak bisa, sayang.
Pak Jess mohon sebentar aja, Pak.
Gak lama kok.
Cuma mau ngasih masakan Jess aja.
Adi pasti seneng deh.
Tahu itu masakan aku.
Nah, teman-teman kamu udah masuk semua ya.
Udah antar aku ke sekolah.
Sama Rena. Tuh, salim dulu sama Om Randy, sama Pak Riza.
Ayo salim dulu jadi anak pintar.
Aku masuk kelas dulu ya.
Saya harus pergi dulu ke bank. Tapi nanti saya ke sini lagi, Bu.
Pak Riza, tolong tunggu di sini ya.
Jaga Bu Rosa dan Rena selama saya pergi.
Al ya? Udah dicariin kamu sama dia?
Oh, bukan, Bu.
Apa itu Irfan omnya Andin?
Bisa nggak kita ketemu sebentar hari ini?
Jesse mau ngasih kamu.
Masakan yang baru dia buat.
Dan saya juga nggak bisa datang setiap hari, Om. Oke.
Tapi gimana kalau kita ketemu sebentar aja?
Saya datang ke kantor.
Kamu gak perlu datang ke rumah.
Saya mau ke Bank Sentral Nusantara.
Ke kantor Pak Al.
Ke sekolahan Rena.
Semoga Om paham.